Ibunda, ada apa ini?
Kakanda, apakah Kakanda mencurigai Dinda?
Seluruh ruangan di istana ini harus digeledah tanpa terkecuali.
Aku tidak mengerti apa yang dimaksud dengan Syekh Guru.
Para pemfitnah itu.
Suatu saat akan lengah.
Dan akan membongkar sendiri kebohongan.
Allah akan menolong kita dalam waktu dekat.
Ini.
Raden.
pergi berjalan lalu saatnya
Ada sesuatu yang ingin

Tentang pemilik racun yang
Mengenai ibundamu tercinta, Rai.
tentang jika r guys

Beratnya.

para pemerintah darussalam
Sabar.
Pemilik racun itu pasti berada di dalam istana Pajajaran, Raden.
Maka dari itu, Raden Surawisesa harus meminta ayahandamu Rai Prabu Siliwangi untuk menggeledah seluruh ruangan istana Pajajaran.
Gua yakin pasti pemilik racun itu akan ditemukan dan secepatnya dia ditangkap, Raden.
Baiklah, Uwa. Aku akan menemui ayahanda.
Paman baik-baik saja.
Anakku, selamatkan anakku ke sana.
Jangan pedulikan aku.
Guru, ada apa, Guru?
Biar aku yang kejar harimau tutul itu.
Hanya dengan cara itu, agar kita bisa mendapatkan bukti siapa yang sudah berusaha membunuh ibunda.
Mohon ampun, Rai Gusti Prabu Siliwangi, Maharaja di Kerajaan Pajajaran.
Apa yang dikatakan oleh keponakan tercintaku benar, Rai.
Menangkap ular harus masuk ke dalam sarangnya, Rai.
Jika ayah anda tidak berkenan, mohon berikan saya izin untuk menggeledah.
Rai tidak perlu khawatir.
Aku Prabu Amukmarukul, sang penguasa kerajaan Japura.
Akan selalu mendampingi keponakan tercintaku Raden Surawisesa, Rai.
Untuk memimpin penggeledahan.
Yang akan memimpin penggeledahan itu.
Mohon ampun Rai Prabu Siliwangi.
Istana Pajajaran.
Sangat begitu luas.
Apakah kita tidak sebaiknya berpencar?
Berbagi tugas, Rai.
Lebih baik kita berpencar.
Jangan bertindak sendiri.
Beritahukan kepada ayahanda.
Jika ada sesuatu yang mencurigakan.
di taunaga semua
Ini pasti jebakan.
Pasti ada yang mau menjebak.
Ada yang sengaja menyimpan racun ini.
Untuk memfitnah putriku Rara Santang.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Aku harus menyelamatkan putriku Rara Santang dari fitnah.
Kenapa kamu ada di sini?
Justru aku yang harusnya menanyakan.
Mau apa kalian ke sini?
Aku mau menggeledah kamar Nyimas Rara Santang Subang Larang.
Dan kedatangan kami ke sini.
Mau mencari siapakah yang telah menyimpan racun ular Dungu Raja.
Jadi kalian berpikir
Putriku Rara Santang.
Menyimpan racun itu.
Geledah semua ruangan.
Aku sudah meminta izin kepada Ayahanda Prabu.
Bagus kamu ada di sini, Subang Larang.
Kamu akan menjadi saksi penangkapan putrimu.
Kenapa kamu terburu-buru?
Kamu harus tetap di sini selama dalam penggeledahan.
Sejak kapan kamu berani memerintahku?
Raka Amuk Marugul.
Aku akan lihat.
Apakah kamu masih bisa bersikap
Setelah putrimu dijebloskan ke dalam penjara Subang Larang.

Aku
Ada yang mengambil botol itu.
Dia sudah mencium rencanaku.
Dan dia mau menyelamatkan Rara Santang.
Tapi kamu benar-benar bodoh, Nyai.
Kamu jerumuskan dirimu sendiri.
Ke dalam bahaya, Subang Larang.
Menggeledah tempat lain, Raden.
Geledah kamar Bunda Subang Larang sekarang juga.
Untung saja aku lebih dulu menemukan botol racun ini.
Putriku Rara Santang dalam bahaya.
Aku harus menaruh di mana botol racun ini?
Mereka sebentar lagi akan datang.
Menggeledah tempat ini.
Jangan kurang ajar kamu, Raka.
Kalian boleh menggeledah tempat lain.
Tapi tidak tempatku.
Hanya Kakanda Prabu yang boleh menggeledah tempat ini.
Kanda sendiri yang akan menggeledah.
Ibunda, ada apa ini?
seluruh seluruh ruang